Ya, Panji Gumilang dijadwalkan diperiksa hari ini di Mabes Polri.
Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan sempat menanyakan terkait perihal pemeriksaan dan sanksi.
Yang bisa dijatuhkan langsung ke pendiri Ponpes Al Zaytun ini.
Dan berikut adalah pernyataan Panji Gumilang yang yakin dirinya tidak pernah melanggar hukum.
Yang kami cuplik dari program Ruli Files.
Tadi kita sudah berbicara sedikit di dalam mobil menuju ke galangan kapal di sini, Syekh.
Mungkin ada beberapa poin saya coba untuk elaborasi lagi terkait dengan sanksi yang akan dijatuhkan.
Oleh pemerintah, Menko Polhukam dan juga tim investigasi, saya bilang kasus Ponpes Al Zaytun.
Ada sanksi pidana, ada administrasi, dan juga ada sanksi keamanan.
Dan juga bagaimana situasi dengan lingkungan sekitar dan juga pasti di Ponpes.
Bagaimana Syekh melihat ketiga sanksi yang mungkin saja akan dijatuhkan oleh pemerintah kepada
Saya tidak terlalu memikirkan.
Karena itu belum.
Jadi jangan terlalu difikirkan.
Itu hal yang belum.
Nah, kalau yang belum terus kita pikirkan, memikirkan sesuatu yang belum.
Untuk apa energi dipakai yang seperti begitu?
Jangan pernah berhenti.
Tapi pasti akan mengikuti seluruh sanksi yang dijatuhkan nanti.
Saya tidak pernah mengatakan saya akan kena sanksi.
Sanksi itu kan oleh orang yang melanggar hukum. Yakin tidak ada yang salah yang
Saya mempunyai prinsip dan keyakinan saya tidak melanggar hukum.